Taman Bungkul menjadi salah satu tempat tujuan.
Pasalnya di fasilitas umum ini tidak hanya ada taman saja.
Tapi juga sentra kuliner hingga wisata religi ziarah makam Ki Ageng Bungkul.
Makam Ki Ageng Bungkul atau biasa dipanggil Mbah Bungkul.
Bersebelahan dengan taman dan juga sentra kuliner PKL.
Ini merupakan satu kawasan di Taman Bungkul.
Ziarah makam merupakan tradisi kultural di Jawa Timur.
Ziarah juga tidak hanya dilaksanakan pada pagi hari.
Tapi juga pada malam hari.
Pada momen Ramadan seperti ini,
Ziarah dan sahur pun dikombinasikan di Taman Bungkul.
Nah, mungkin di akhir pekan ini Anda ada rencana untuk sahur di luar.
Kita punya rekomendasinya untuk Anda.
Sudah ada rekan saya Wida Subianto di Surabaya, Jawa Timur.
Tepatnya di Taman Bungkul ya.
Selamat pagi, Mbak Wida.
Gimana suasana santap sahur di sana pada hari ini?
Seperti di tempat saya berada ini ada.
Makam Ki Ageng Bungkul, karena memang di Jawa Timur terus.
Ziarah makam atau ziarah wali, ziarah sunan itu kan memang kultural ya. Nah, dari makam.
Kita geser dikit aja, ini sudah ada
PKL Taman Bungkul. Jadi ini juga menjadi jujukan warga Surabaya untuk sahur. Nih penjualnya cantik banget.

Ya, ada kepiting. Sangat menggoda ya sahur pakai kepiting. Kemudian
Ini juga cumi hitam. Nah, ini ya. Terus kemudian juga ada ini ati ampela ya.
Krengsengan. Nah, sangat menggiurkan ya.
Kita tanya nih sama penjualnya.
Mbak Dita, biasanya kalau sahur itu yang paling rame apa disukai?
Ini banyak yang pesen ini krengsengan daging, ada cumi hitam, terus ada lagi ikan pari.
Nah, ini kalau Ramadan tuh biasanya sahurnya tuh paling rame itu minggu ke berapa ini?
Paling minggu ketiga itu rame-ramenya.
Soalnya kalau awal puasa ini pada sahurnya dan bukanya paling mungkin kumpul keluarga di keluarga.
Masih di rumah ya.
Nanti kalau minggu tengah-tengah Ramadan itu pada beli gitu.
Iya, pada benih.
Aku pesen cumi hitam ya.
Disiapin ya Mbak Dita ya.
Kita tanya juga nih sama pembelinya nih.
Nah, Pak, boleh gabung nih sama Pak siapa ya, Pak?
Bapak, ini malam-malam kenapa kok milih sahur di Taman Bungkul nih, Pak?
Lengkap tur ya.
Hanya Depot Trenggalek ini yang buka malam 24 jam.
Oke, jadi nanti sekalian ibadah di sini ya.
Sudah sering atau gimana, Pak?
Kadang kalau setiap berkunjung ke Bungkul selalu masuk ke ziarah dan makan di Trenggalek.
Jadi sekalian ya.
Jadi ada kepuasan gitu, Pak, ya kalau.
Misalnya Ramadan itu ibadahnya sekaligus ziarah makam gitu ya.
Karena di sini ada komplek masjidnya gitu ya.
Sekalian subuhan juga bentar lagi.
Oke, baik Pak Suyatin, terima kasih.
Waktunya, monggo dilanjut sahurnya lagi nggih, Pak ya.
Nah, Reza nih pesanan saya udah jadi nih ya, kayak gini.
Nah, ini nasi cumi ini berapa nih Mbak Dita?
Ini nasi cuminya satu porsi 20.
Ini satu porsi 20.000 kayak gini ya.
Jadi visualnya di atas nasi ada cuminya, ada sambelnya.
Kita cobain ya, Pak. 20.000 super worth it loh ini.
Nah, cuminya juga gemuk-gemuk.
Bismillahirrahmanirrahim. Selamat sahur ya.
Jadi puasaku kayaknya berenergi nih. Wah, enak surga dunia.
Saya ngelihatnya aja udah lapar, tapi kalau saya biasanya pasti makannya pakai tangan diaduk-aduk tuh.
Sambelnya cumi hitam.
Perlu dimakan supaya puasanya kuat.
Terima kasih Wida Subianto melaporkan dari Surabaya, Jawa Timur.
Selamat kembali bertugas dan juga habiskan sahurnya ya.